Dasar bodoh kamu, Mahesa.
Penjara ini dilapisi oleh tenaga dalam.
Kamu tidak bisa membukanya begitu saja.
Jangan kau bicara sembarangan.
Aku bisa mengalahkanmu, Nyai.
Dasar murid durhaka.
Cepat bebaskan aku dari penjara busuk ini.
Kau bilang aku murid durhaka.
Untuk minta dibebaskan.
Mahesa, aku bilang cepat bebaskan aku dari penjara ini.
Aku tidak mau.
Dengan satu syarat.
Aku akan membebaskan.
Berdebah kamu, Mahesa.
Ada apa denganmu?
Apakah kau tidak sadar?
Apa yang barusan terjadi adalah.
Teguran dari Dewata.
Cukup, Ibunda.
cukup ibu nda
Hanyalah penyihir biasa.
Apa yang dikatakan orang itu adalah benar.
Kau memang raja.
Kau pemegang titah tertinggi.
Di tanah Pasundan.
Tapi bukan berarti.
Atau akan kuusir kau.
kau tidak bisa
kau tidak bisa
kau tidak bisa
kau tidak bisa
kau tidak bisa
Kau.
kau tidak bisa
kau tidak bisa
kau tidak bisa
seperti aku mengusir ibu nda subanglar
Kenapa kau jadi seperti ini?
Salahkan saja Dewata yang Agung.
Yang sudah menakdirkan.
Menjadi Raja Pajajaran.
Seorang raja mengingkari janjinya.
Akan mengutuknya.
Oh Dewata yang Agung.
Kenapa putraku jadi seperti itu?
Mohon jangan jatuhkan.
Hukuman padanya, Dewata.
Kalau tidak dia bisa mati, Nyai.
Kalau dia mati.
Dia tidak bisa lagi.
Kita jadikan sandera.
Jangan khawatir, Balapati.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Lepaskan aku dari sini.
Percuma kau melawanku, bocah.
Karena kau bukan.
Sama sekali tandingan.

Dasar bodoh kamu, Mahesa.
Penjara ini dilapisi oleh tenaga dalam.
Kamu tidak bisa membukanya begitu saja.
Tenaga dalam ini.
Dengan jurusku.
Aku akan menang.
Aku
Kau
Kau

Sepertinya sudah memasuki waktu maghrib.
Sebaiknya aku bertayamum.
Dan melaksanakan sholat.
Aku tidak boleh meninggalkan sholat.
Allah.